Setelah 2 tahun dilanda pandemi, Garuda Indonesia akan kembali disibukkan dengan mobilitas mudik Lebaran, agenda kenegaraan hingga pemberangkatan jemaah haji.
Garuda berharap kinerja keuangannya membaik di tahun ini meski diliputi kecemasan mengenai proses penundaan kewajiban pembayaran utang PKPU.
Direktur Utama Irfan Setiaputra mengatakan untuk melayani penerbangan tersebut, armada yang dioperasikan saat ini hanya 33 pesawat, baik domestik dan internasional dengan berbagai jenis pesawat.
Garuda berharap proposal perdamaian pada masa PKPU yang diajukan kepada seluruh kreditor bisa diterima, sehingga pada saatnya bisa melakukan penambahan jumlah pesawat secara bertahap.
Irfan menambahkan, tahun pemulihan bagi Garuda sudah dimulai sejak 2022 dan berharap kondisi pandemi bisa menjadi endemi agar pemulihan bisa berlanjut di tahun 2022.
Bila kinerja keuangannya semakin membaik, Garuda juga akan kembali membuka pintu rekrutmen tenaga kerja untuk operasional.
Garuda bisa melewati proses PKPU ini tentu saja kan didukung oleh para kreditur, tentu saja jumlah pesawat kita akan meningkat dari waktu ke waktu. Ya. Memang betul ada penurunan cukup drastis.
garuda berharap proses penundaan kewajiban pembayaran utang pkpu akan dioperasikan saat ini